Lu emang gak pernah belajar buat ngatur kata-kata lu ya? Lu emang seneng nyari ribut?
Lu gak suka?
lu emang nyari ribut terus sama gue
Gua.
Hal-hal yang gue anggap sepele.
Usus goreng ajarin.
Hidup itu indah meskipun.
Tapi sekarang lo harus pergi.
Gue gak mau lo dapet masalah lagi.
Please kali ini lo dengerin gue ya.
Kita harus jaga jarak mulai sekarang, Batu.
Aku
Gue minta maaf ya.
Tadi gue ninggalin lo karena batu bata.
Lo marah sama gue, Ki?
Rizky pasti kecewa lihat gue ngejar batu bata.
Jangan-jangan Rizky juga lihat waktu batu bata meluk gue.
Gue gak bisa tahu gimana perasaan dia sekarang.
Gue gak pengen lo kecapean gara-gara mikirin masalah ini.
Gue juga gak mau lo sakit.
Tapi lo juga harus istirahat ya.
Gue bersyukur punya sahabat yang pengertian.
Dan sabar banget kayak.
Gue duluan ya, Ki.
Eh, asal lo tau ya.
Gue gak akan pernah takut sama lo.
Selama ini gue hargain lu sebagai sahabat.
Kalau kelakuan lu kayak gini.
Apaan sih lo berdua?
Lo gak malu berantem di sini?
Masalahnya?
Pada diem semua.
Gak ada yang mau cerita ke gue kenapa?
Kalian mau berantem silahkan.
Mau selesai pertemanan ini?
Karena gue tahu.
Lu gak akan percaya juga kan sama gue?
Karena buat gua,
Persahabatan ini udah rusak.
Mimpi tau gak sih?
Lu ngomong sekali lagi.
Gue bilang udah ya.
Kita selesain masalah ini sekarang.
Tapi nggak di sini.
Bertahun-tahun kita sahabatan.
Gue kenal lo berdua dari kecil.
Kita ngelakuin apa aja bareng.
Setelah semua yang kita lewatin.
Harusnya gak ada pikiran dari lo berdua.
Ninggalin satu sama lain.
Lo tau lah, Ran.
Gue gak mungkin jadi anak kayak gitu.
Dianya aja yang baperan.
Lu sendiri tahu kan gue marah karena apa?
Terus mau lo gimana? Hah?
Kayak anak TK tau gak sih lu?
Lu emang gak pernah belajar buat ngatur kata-kata lu ya?
Lo emang seneng nyari ribut?
Lu gak suka?
lo emang nyari ribut terus sama gue
Gua.
Gue gak ngerti ya.
Gue sama sekali gak ngerti ada masalah apa di antara kalian.
Gue gak punya waktu buat nanyain kalian satu persatu.
Kita ini udah dewasa.
Kalau kita ada masalah.
Harusnya kita omongin baik-baik.
Gak perlu berantem kayak gini.
Dianya aja tuh yang nyolot duluan.
Lu tau gue.
Kan?
Gue gak mungkin nyari masalah duluan kalau gue gak dipancing.